Setiap pukul 7 sampai pukul 8 pagi, air laut mulai pasang di kawasan Kerang Hijau, Kelurahan Pluit, Jakarta Utara.
Sebagian rumah warga di RT 5 dan 6 pun terendam.
Air biasanya surut pada pukul 3 sampai 4 sore.
Menurut salah seorang warga, hal ini sudah terjadi dalam beberapa hari terakhir.
Pada akhir tahun, rob bahkan mencapai ketinggian 1 meter.
Hari Natal pas itu seluruhnya banjir. Ya segini itu kasur aja banjir kan, nggak bisa tidur di kasur. Jadi saya tidurnya di atas. RT 6 berhadapan langsung dengan laut.
Keluarga dengan 800 orang yang menempati wilayah ini sebagian besar bermata pencaharian sebagai nelayan.
Menurut Ketua RT 6, kondisi seperti ini biasa terjadi pada Oktober hingga Maret.
Banjir di sini yang paling parah kemarin ada tuh tahun 2021 sama kemarin 2000.
Itu ada di saat-saat banjir paling parah di situ.
Kalau untuk ini apa namanya tahun baru ini belum siaga 2 atau siaga ini masih normal?
Iya, artinya untuk awal daripada tahun 2020.
Belum ada titik puncak banjir.
Kepala Pusat Meteorologi Maritim BMKG Eko Prasetyo mengatakan,
Banjirop akan terjadi dalam waktu yang berbeda-beda tergantung wilayah.
Di pesisir Sumatera Barat dan Bengkulu, banjirop diperkirakan terjadi pada 6 dan 7 Januari.
Pesisir Jawa Barat dan Banten mengalami banjirop pada 1 hingga 6 Januari.
Sementara Jawa Tengah dan DKI Jakarta sejak 1 hingga 10 Januari mendatang.
Terkait banjirop, mitigasi dini diutamakan terutama bagi warga dan seluruh aktivitas di wilayah pesisir.
Kegiatan perikanan darat ini bisa diselamatkan jika ancaman banjir pesisir ini akan masuk di wilayah perikanan darat mereka.
Sehingga mungkin ada ikan yang sudah mau panen bisa dicepatkan panennya.
Yang mau menebar benih harus ditunda dulu.
Yang mau menebar benih harus ditunda dulu.
Kemudian jika memang tidak bisa dilakukan upaya percepatan panen atau penundaan,
Bisa dilakukan pembuatan tanggul sementara.
Yang nantinya ikannya tidak bisa lenyap oleh banjir pesisir.
Juga kegiatan masyarakat di pesisir lainnya, di antaranya petambak garam.
Tambak garam ini juga sering dirugikan ketika informasi ini terlambat sampai.
Atau masyarakat terlambat melakukan.
Upaya mitigasi.
Sih.
Eko menambahkan, imbauan juga berlaku untuk kompleks pergudangan ikan di daerah pesisir.